Raff Raff, jam berapa dipastikan pelantikan gubernur wakil gubernur Jawa Timur ini akan berlangsung?
Selamat pagi Ratu dan juga Lady.
Dipastikan sesuai dengan jadwal yang saya terima dari Istana Kepresidenan Jakarta.
Bahwa pelantikan Gubernur Jawa Timur terpilih Kofifa Indar Parawansa bersama dengan wakilnya.
Emil Elistiano Dardak nanti akan digelar pada pukul 3 sore hari nanti.
Dan pada pagi hari ini pun juga persiapannya belum terlihat begitu.
Pada biasanya nantinya 1 atau 2 jam menjelang pelantikan.
Maka nanti gubernur terpilih dan juga wakil gubernur terpilih nantinya akan datang ke Istana Kepresidenan Jakarta.
Setelah Presiden nanti akan menyelesaikan dua tugas yang sebelumnya akan dilakukan.
Yakni salah satunya adalah menerima petikan dari duta besar negara sahabat.
Seperti kita ketahui, Lady dan juga
Ratu, bahwa Kofifa Indar Parawansa ini terpilih menjadi gubernur Jawa Timur.
Setelah pada bulan Juni 2018 yang lalu.
Keduanya terpilih menjadi gubernur dan wakil gubernur Jawa Timur.
Untuk periode 2019-2024 mengalahkan pasangan Saifullah Yusuf dan juga Putih Guntur Soekarno.
Dengan kemenangan 10.400.000 suara atau 53% begitu.
Walaupun belum ada keterangan resmi yang diberikan oleh Kofifa Indar Parawansa.
Terkait program-program apa saja yang akan dilakukan setelah dirinya nanti akan dilantik menjadi Gubernur Jawa Timur.
Dari beberapa informasi yang saya himpun ada sekitar 9 program kerja yang termaktub atau tertuang dalam 9 Nawabakti begitu.
Seperti biasanya gubernur-gubernur terpilih ini pastinya akan menjalankan program-program dasar.
Seperti misalnya kesehatan.
Kemudian juga kesejahteraan sosial.
Kemudian juga penciptaan lapangan pekerjaan.
Dan juga yang diminta adalah melanjutkan bagaimana harmonisasi antara DPRD Provinsi Jawa Timur dan juga pemerintah Provinsi Jawa Timur.